Sekilas tak ada yang berbeda dengan penjual bubur kacang hijau yang satu ini.
Namun, saat ia berbicara.
Pria ini mahir berbahasa Jepang.
Faiz Tosal, penjual bubur kacang hijau.
Di Surabaya, Jawa Timur ini.
Menjadi viral setelah videonya diunggah ke akun Instagram.
At Next Japanese Center pada 15 September lalu.
Faiz yang tinggal bersama istri dan tiga orang anak ini mengaku.
Ia menguasai bahasa Jepang secara otodidak saat bekerja di Bali.
Kala itu, Faiz menjalankan bisnis persewaan payung di pantai.
Dan dituntut bisa berbahasa asing untuk melayani para turis.
Makanya kalau kita kan hidup di pantai.
Memang ketemu sama orang asing secara langsung.
Baik orang Jepang atau bule-bule asing mancanegara lainnya.
Itu ketemu langsung kita.
Jadi kita belajar otodidak langsung kita praktekkan. Gitu.
Banyak pembeli yang tidak mengetahui keahlian tersembunyi Faiz.
Bahkan salah satu pembeli kaget saat diajak berkomunikasi dengan bahasa Jepang.
Ya, kaget sekali ya.
Soalnya kan pedagang biasa kok bisa bahasa Jepang, bahasa Inggris.
Gitu.
Faiz pun memiliki tips untuk belajar bahasa asing.
Yakni dengan menghafal 5 kata setiap hari.
Ia menambahkan, jika ingin menguasai bahasa asing,
Harus belajar dengan tekun dan sungguh-sungguh.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.